Suatu ketika di kerajaan yang jauh, hiduplah seorang pria muda bernama Ralph.
Ralph adalah pria yang baik, tetapi dia selalu sangat sial.
Dia berusaha sekuat tenaga mendapatkan cukup uang untuk menghidupi dirinya dan istrinya.
Tetapi itu selalu merupakan perjuangan.
Dia harus melakukan pekerjaan sampingan untuk orang-orang di desanya di Pasadena.
Suatu hari, Ralph sedang keluar memancing di danau dengan harapan bisa menangkap ikan yang cukup.
Untuk dijual di pasar dan memberi makan dirinya dan juga istrinya.
Tetapi setelah berjam-jam dia duduk di pinggir danau dan memancing.
Ralph hanya berhasil menangkap kotoran yang mengapung di danau.
Aku bahkan belum berhasil mendapatkan setengah gigitan.
Apa yang akan kukatakan pada istriku?
Dia baru saja akan menyerah dan pulang ketika dia mendengar erangan memilukan dari belakangnya.
Apa itu tadi?
Ralph berbalik untuk melihat kurcaci dengan janggut yang sangat panjang tersangkut di akar pohon.
Dia terkejut melihat kurcaci itu dan tidak tahu bagaimana harus bereaksi.
Bantulah Tony, karena jenggot Tony tersangkut di akar pohon ini.
Tentu, tapi di mana Tony?
Iya, tentu. Aku akan membantumu.
Dengan hati-hati dia melepaskan janggut Tony dari akar pohon.
Karena kau telah membantuku, aku akan melakukan sesuatu untukmu.
Sambil mengatakan itu, dia mengeluarkan batu mengkilap dari sakunya dan memberikannya kepada Ralph.
Ingat, kapan saja.
Tiba-tiba mereka mendengar suara serigala melolong.
Oh tidak, seekor serigala, aku harus pergi. Sampai jumpa lagi.
Ralph menyaksikan Tony berlari dan menghilang di balik pepohonan.
Dia melihat batu itu. Batu itu berwarna ungu dan mengkilap.
Mungkin ini batu berharga. Aku akan menjualnya di pasar.
Tapi sebelum itu, biarkan aku melihat apakah aku bisa menangkap ikan.
Dia memasukkan batu itu ke dalam sakunya dan duduk kembali dengan pancingnya.
Dia menunggu dan menunggu dan masih tidak menangkap apa pun.
Dia berkata dengan lantang.
Kuharap aku bisa menangkap ikan yang besar sekali.
Segera setelah dia mengatakan itu, seekor ikan besar mendarat di danau.
Lebih besar daripada Ralph sendiri.
Aku belum pernah melihat ikan sebesar ini.
Aku bisa memberi makan seluruh desa dengan ikan sebesar ini.
Bagaimana aku akan membawa ini kembali ke rumah?
Ralph berpikir dalam hati, mungkin saja dia bisa membuat harapan lain yang mustahil.
Kuharap ikan itu bisa menggendongku.
Voila, ikan mulai bergerak.
Ikan itu meluncur di bawah kaki Ralph dan mulai melompat ke arah Pasadena.
Membawa Ralph di punggungnya seperti penunggang kuda.
Ralph mulai curiga bahwa batu itu mungkin saja sebuah batu ajaib.
Desa Pasadena menghadap ke kastil Raja Monaco yang sangat indah.
Seluruh desa telah mendengar banyak desas-desus tentang raja, Raja Monaco, dan juga keluarganya.
Dikatakan bahwa ratu adalah orang yang periang dan selalu tertawa dan bersorak ke mana pun dia pergi.
Raja mencintainya karena hal ini.
Suatu hari ketika ratu tiba-tiba meninggal, Raja Monaco menjadi sangat sedih sehingga dia melarang tawa di seluruh kastil.
Raja Monaco memiliki seorang putri bernama Viola.
Sejak dia dilarang tertawa, Putri Viola juga berhenti tertawa.
Dia cantik dan anggun.
Tetapi tanpa tahu.
Dia tampak tak bernyawa dan sedih.
Dia melanjutkan tanpa tertawa terlalu lama, sehingga dia tidak tahu lagi bagaimana harus tertawa.
Raja Monaco segera menyadari kesalahannya dan memutuskan untuk mencoba dan membuat putrinya tertawa.
Semua pelawak dan juga komedian terbaik di kerajaan dipanggil oleh raja.
Tetapi tidak ada yang bisa membuatnya tersenyum.
Akhirnya, dia mengumpulkan para menterinya dan orang orang bijak untuk bersaing menikahi putrinya.

Yang dapat membuat putriku, Putri Viola, tertawa akan diberikan 50 juta koin emas dan akan menikahi Viola.
Para pria senang mendengar hal ini.
Sementara itu, Putri Viola sedang mencondongkan tubuh keluar dari jendela kamarnya ketika dia melihat sesuatu yang tidak biasa di jalanan di bawah.
Pada pandangan pertama, itu tampak seperti seorang lelaki yang menunggangi seekor ikan raksasa.
Segera, jelas bahwa itu adalah seorang pria yang menunggangi seekor.

Putri Viola menggosok matanya.
putri viola menggosok matanya
Sejauh ini, itu adalah hal teraneh dan terlucu yang pernah.

Dia tertawa terbahak-bahak, dia tertawa sangat keras sehingga tawanya terdengar di seluruh kastil.
Raja Monaco yang sedang berada di aula mendengar suara putrinya tertawa.
Akhirnya, seseorang membuat putriku tertawa.

Raja bangkit dan segera pergi ke kamar sang putri.
Apa yang terjadi, Viola? Apa yang sangat menghiburmu?
Memegang perutnya sambil terus tertawa, Viola menunjuk keluar jendela.
Iya, ayah. Aku tidak bisa berhenti menertawakan orang asing ini yang mengendari seekor ikan, bukannya seekor kuda.
Aku jatuh cinta padanya.
ayahnya bergegas menuju jendela
Ayahnya bergegas menuju jendela.
Dan melihat Ralph mengendarai seekor ikan raksasa dan bergabung dengan Viola.

Tetapi kegembiraan mendengar putrinya tertawa untuk pertama kalinya segera lenyap saat sang raja menyadari pernyataannya sendiri.
Dia segera mengirim orang-orangnya untuk memanggil orang asing yang menunggang ikan itu ke kastil.
Aku ingin bertemu dengan pria ini.
Ralph segera dihadirkan di depan sang raja.
Siapa namamu, Tuan?
siapa namamu tuan
Ralph yang mulia, aku tinggal di desa dekat Pasadena.
Apa yang kau lakukan selain mengendarai?

Yang Mulia, aku juga menangkap ikan dan terkadang menjualnya di pasar.
Oh, seorang petani. Hanya jika aku membayangkan konsekuensi dari keputusanku.
Keputusan apa yang mulia?
Raja Monaco menjelaskan kepada Ralph segalanya.
Kau meninggalkanku tanpa pilihan selain menikahkan dengan putriku yang cantik.
Ralph tersenyum. Raja tidak hanya harus memberinya 50 juta koin emas, tapi ia juga harus membiarkannya menikahi putrinya.
Pada malam yang sama, Raja Monaco mengunjungi putrinya Viola untuk mengkonfirmasi kembali pernyataannya.
Apakah kau yakin ingin menikah dengannya?
Tidak seorang pun pernah membuatku bahagia sepanjang hidupku.
Aku tidak peduli berapa banyak pangeran, raja, kesatria, adipati yang kau taruh di depanku.
Aku tidak akan menikah dengan siapa pun kecuali kesatria ikan itu.
Selain itu, kau berjanji bahwa siapa pun yang membuatku tertawa akan menikahiku.
Tidak menemukan jalan lain, Raja Monaco mengundang Ralph untuk makan malam dan bermalam di istana.
Ralph dan Viola bertemu dan langsung jatuh cinta.
Namun Raja Monaco sepertinya masih kurang senang dengan semua.
saat makan malam raja monaco menanggung ralph
saat makan malam raja monaco menanggung ralph

Cara dia makan, cara dia berpakaian, cara dia berbicara, dan sopan santunnya.
Tidak ada yang baik, tidak ada yang istimewa.

Dan ini membuatnya sangat, sangat khawatir.
Setelah makan malam, dia pergi menemui Perdana Menteri Nelman yang merupakan penasehat terdekatnya.
Aku tidak bisa mengambil kata-kataku, tetapi aku.
Tidak bisa membiarkan anakku menikah dengan yang disebut kesatria ikan.
Jadi aku menyerahkannya kepadamu.
Hentikan segera pernikahan ini.
Lakukan apa yang harus kau lakukan.
Keluarkan aku dari situasi ini.
Nelman berpikir sebentar dan mengangguk.
Raja Monaco menjadi sangat puas karena dia pikir menterinya akan mengurus situasi ini.
Yang tidak dia ketahui adalah bahwa Nilman telah memutuskan untuk menghentikan pernikahan.
Dengan membuat Ralph hilang dari Pasadena.
Malam itu, penjaga Nilman menyelinap ke kamar tamu tempat Ralph tidur.
Mereka mengikatnya dan memasukkannya ke dalam tong yang mereka tutup rapat dan melemparnya ke laut.
Ralph bangun ketika dia menyadari dia akan tenggelam dan segera menggunakan batu ajaib untuk digunakan.
Kuharap tong ini berubah menjadi perahu.
Tong itu bertambah besar sampai menjadi kapal yang sangat besar.
Kuharap perahu ini membawaku kembali ke Pasadena.
Dan hal berikutnya yang dia tahu, perahu itu melayang di udara dan Ralph akan pulang dengan senyum percaya diri di wajahnya.
Pagi berikutnya, ketika Ralph ditemukan hilang, hati Viola menjadi sangat sedih.
Ayah, satu-satunya orang yang paling aku cintai tidak ada.
Tolong temukan dia, karena aku tidak bisa hidup tanpanya.
Pencarian langsung dilakukan, tetapi tidak ada tanda-tanda.
Raja Monaco sekarang tegang dan khawatir tentang putrinya.
Apa yang sudah kau lakukan?
Di mana dia?
Kau harus membawanya kembali.
Yang mulia, aku tidak bisa.
Aku menguncinya dalam tong dan melemparkannya ke laut.
Kau melakukan apa?
Dengan kata lain, aku menyingkirkannya.
Aku tidak pernah meminta kau melakukan sesuatu yang ekstrim.
Aku hanya tidak berpikir dia cukup baik untuk putriku.
Tetapi aku jelas tidak ingin membahayakan hidupnya.
Raja Monaco sekarang merasa sangat khawatir.
Tidak menyadari bahwa Ralph baik-baik saja, ia segera pergi ke putrinya dan mengaku.
Sementara itu, kapal Ralph masuk ke pelabuhan saat dia kembali dengan kemenangan.
Dia segera menemui sang putri dan menceritakan segalanya padanya.
Raja Monaco yang baru saja tiba untuk mengakui segalanya kepada putrinya terkejut melihat Ralph masih hidup.
Ayah, sepertinya ada seseorang yang tidak senang aku menikah dengan Ralph.
Mereka melemparkannya ke laut.
Ayah harus mencari tahu siapa itu karena tindakan memalukan seperti itu tidak boleh dibiarkan begitu saja, Ayah.
Raja Monaco sangat malu atas apa yang telah dilakukannya.
Dia tidak bisa menahannya lagi di dalam dirinya dan segera mengakui segalanya kepada Ralph dan Viola.
Dan meminta mereka untuk memaafkan dirinya.
Siapa aku untuk memaafkanmu, Yang Mulia?
Aku hanya ingin mengatakan bahwa aku jatuh cinta dengan putrimu dan ingin menikahinya.
Hanya itu yang aku inginkan.
Raja Monaco sangat terkesan dengan Ralph.
Dia memberkati Ralph dan putrinya.
Pernikahan itu berlangsung hari itu juga.
Nilman diusir dari kerajaan dan Raja Monaco menawarkan Ralph setengah dari kerajaannya.
Terima kasih, Yang Mulia.
Tetapi aku tidak mengharapkan kerajaanmu atau kekayaan apa pun di dunia.
Dan begitu dia mengatakan itu, dia mendapati dirinya terbangun di gubuk kecil.
Dia berbalik dan menemukan istrinya sedang tidur di sampingnya.
Itu adalah mimpi yang paling gila yang pernah kualami.